Prajurit ini tahu di mana tempat Prabu Siliwangi. Ya kan? Ya, ya. Astagfirullahaladzim.
Lagi-lagi paman ingin mengail di dalam air keruh. Air keruh? Tidak. Siapa kau? Hah?
Kanda, ampuni aku, Kanda. Bawa mereka masukkan ke dalam penjara.
Jangan, Kanda. Aku tidak mau.
Lepaskan kami dari sini. Lepaskan!
Mohon maaf Gusti Prabu Amuk Marugul. Bukannya aku tidak sopan, tapi aku
Menjalankan perintah Gusti Prabu Siliwangi.
Omong kosong kamu lelaki tua.
Putraku, Kian Santang, ibunda mohon, nak.
Keluarkanlah ibunda dari sini. Keluarkanlah kami semua dari sini, dari penjara.
Ini? Apakah kau tega? Tega melihat ibunda di penjara di sini? Maafkan aku, Bunda. Bukannya aku tega melakukan.
Ini kepada ibunda. Kau memang lebih suka melihat kami menderita, bukan? Dan di penjara di
Silahkan Bunda ingin menuduhku seperti
Aku hanya menjalankan perintah dari Ayahanda Prabu. Ayo Paman Guru, kita pergi dari tempat ini. Baik.
Kian Santang! Tunggu! Cukup, Ibunda.
Percuma kau panggil-panggil Kian Santang. Dia tidak akan berbalik ke sini dan membebaskan kita.
Tapi aku berjanji, kita akan keluar dari penjara ini dengan
Akan membalaskan semua dendamku kepadanya.
Kamu benar, keponakanku.
Suatu saat nanti.
Kita akan membalas kepada anak-anak Siliwangi bodoh itu. Kamu tenang saja.
Rasanya aku tidak sanggup bertemu dengan rakyatku sendiri.
Yang sengsara akibat peperangan.
Masalah ini sungguh berat sekali.
Aku tidak bisa menyelesaikannya sendiri.
Apa yang harus aku lakukan?
Hamba sungguh-sungguh tidak bisa menemukan jalan keluar.
Mungkin aku harus menenangkan pikiranku terlebih dahulu.
Aku harus bersemedi.
apa yang terjadi
aku harus ke sana secara samantha

Kenapa membawa prajurit Pajajaran?
Dengan cara seperti itu.
Apa kesalahan dia, Pak?
Prajurit ini tidak bersalah.
Di mana tempat
Paman ingin mengail di dalam air keruh.
Namaku Kian Santang.
Aku ingin membunuh Prabu Siliwangi.
Dia telah membunuh ibu.
kamu bisa mencobanya
Itu pasti fitnah, Paman.
Tidak mungkin ayahanda membunuh orang yang tidak berdosa.
Apalagi seorang perempuan.
Ibuku sudah dibunuh oleh ayahmu.
Itu fitnah, Paman. Fitnah? Terima sajalah. Ayahmu seorang pembunuh. Hah? Menurutku, Paman hanya mencari masalah.

Aku akan menang.
Aku
itu fitnah paman
Aku